Keinformasi lain dalam peringatan Hari Buruh Internasional 1 Mei.
Presiden Joko Widodo menggelar agenda kepresidenan di Istana Bogor, Jawa Barat.
Dua agenda dengan mendatangkan tamu dari mancanegara digelar Selasa pagi.
Dalam agenda pertama, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan delegasi Wakil Presiden Iran.
Untuk bidang kewanitaan dan urusan keluarga.
Acara berlangsung singkat dan Presiden langsung menghadiri agenda kedua di Istana Bogor, Jawa Barat.
Presiden membuka konsultasi tingkat tinggi tentang Islam Wasatiyah.
Yang dihadiri puluhan ulama dan cendikiawan muslim mancanegara.
Tidak ada agenda atau aktivitas resmi yang akan dilakukan oleh Presiden Jokowi di sekitar Jakarta.
Jokowi menghabiskan agenda kepresidenan di Kompleks Istana Bogor, Jawa Barat.